Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja in association with.
Tahukah Anda, kota Jakarta ternyata masih menyimpan warisan luhur yang sangat kental.
Hari ini saya akan mengajak Anda mengunjungi desa wisata perkampungan budaya Betawi Jakarta Selatan.
Di mana pesona seni dan pesona budaya masih terjaga dengan baik.
Yuk kita lihat.
Jika kita berangkat dari Monumen Nasional di Jakarta Pusat,
Perjalanan menuju ke desa wisata perkampungan budaya Betawi Setu Babakan.
Yang terletak di Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Membutuhkan waktu kurang lebih 30 menit dengan kendaraan pribadi.
Kampung Budaya Betawi menyimpan beragam potensi.
Mulai dari wisata budaya, wisata agro, wisata air, dan wisata kuliner.

Kunjungannya, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menyebut
Kampung Budaya Betawi sebagai salah satu desa wisata paling lengkap dan menarik bagi wisatawan lokal dan mancanegara.
Bahwa kita mendeklarasikan Desa Wisata Perkampungan Budaya Betawi sebagai simbol kebangkitan.

Desa, tapi justru desa wisata yang membangun Indonesia.
Kampung Budaya Betawi membentang seluas 250 hektar dan terdiri atas tiga rukun warga.
Wilayah ini terbagi menjadi beberapa zona, yaitu zona A, B, dan C.
Pembagian ini untuk mempermudah wisatawan berkeliling.
kampung budaya betawi membutuhkan waktu kurang lebih tiga puluh menit dengan mancanegara
Salah satu lokasi yang paling populer di Kampung Budaya Betawi adalah Museum Betawi di Zona A.
Museum yang merupakan sentra sejarah budaya Betawi ini menampilkan berbagai pakaian hingga senjata tradisional.
Selain tempat untuk mengenal jati diri budaya Betawi, museum ini juga merupakan tempat di mana sejarah bertemu dengan teknologi.
Jadi masing-masing item yang dipajang di museum ini disertai dengan QR code.
Saat saya scan QR code-nya langsung menampilkan informasi mengenai masing-masing item yang dipajang.
Digitalisasi Museum Betawi memang
Mempermudah para pengunjung untuk mendapatkan akses informasi saat berwisata.
Di zona yang sama, terdapat amfiteater dan gedung serbaguna, tempat penyelenggaraan kegiatan seni budaya Betawi.
Pengunjung dapat memeriksa jadwal pertunjukan melalui website setubabakanbetawi.com.
Untuk mengetahui jadwal pertunjukan silat beksi atau tari kembang selaras.
Tak hanya budaya dan seni.
Kampung Budaya Betawi juga memiliki ruang alam terbuka yang asri.
Danau Setu Babakan di dalam kampung menawarkan permainan seperti sepeda air.
Kampung Budaya Betawi juga merupakan destinasi wisata ramah lingkungan.
Bank sampah pemuda mandiri yang terletak dalam kampung.
Mengumpulkan sampah untuk diolah menjadi produk ekonomi kreatif.
Ekonomi kreatif lokal kita seperti pengrajin kesenian ondel-ondel.
Dari kokok bekas. Mereka pesan ke kami bila mana ada kok bekas itu untuk disisahkan untuk dia ambil nanti. Istilahnya di.
Kertas-kertas atau masyarakat ada yang gemar.
Bercocok tanam, di sini banyak wadah-wadahnya ya. Jadi nggak usah.
Berkegiatan. Kita kalau
Hitung kotor dari anorganik dan organik yang belum kita pilah, itu 5 ton ada.
Anda juga tak perlu khawatir saat menyapa desa Kampung Budaya Betawi karena protokol.
Kesehatan diterapkan dengan tertib di lokasi. Tak mengherankan jika Kampung Budaya Betawi.
Berhasil meraih juara pertama Desa Wisata Terbaik kategori Cleanliness, Health, Safety,
And Environmental Sustainability di ajang Anugerah Desa Wisata Indonesia Kemenparekraf 2021. Sejak.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif menetapkan kita sebagai pemenang, seluruh rasa.
Girang dan antusias masyarakat itu meningkat. Bahkan tumbuh juga pengusaha-pengusaha baru.
Di bidang kuliner dan souvenir.
Bahkan daya tarik wisatanya pun bertambah. Ini tentu akan menambah juga kesempatan orang.
Maupun apa namanya tenaga kerjanya. Di Kampung Budaya, kita juga bisa berwisata agro dengan
Tanaman khas Betawi seperti.
Kangkung dan alpukat, serta budidaya ikan lele. Teknik ini merupakan solusi beternak ikan sekaligus.
Menanam sayuran dengan lahan yang terbatas. Tersedia pula wisata kuliner di zona B Kampung Budaya.
Betawi. Di sini dijual makanan khas Betawi seperti kerak telur. Harganya mulai Rp20.000. Sedangkan di
Zona C, pengunjung disambut dengan pemandangan arsitektur rumah adat Betawi dan ruang alam.
Yang luas. Menjelajahi Kampung Budaya Betawi membutuhkan waktu yang tidak singkat. Wisatawan.
Yang ingin bermalam bisa menginap di homestay yang terletak dalam Kampung Budaya Betawi. Dengan tarif
Mulai dari Rp250.000 per malam, wisatawan bisa mendapatkan fasilitas penginapan yang nyaman.
Kita sangat ketat banget ya dengan protokol kesehatan karena ini kan saudara-saudara kita dari luar. Kita
Belum tahu kondisi di sana, ya kan. Nah, itu kita terapkan ada 6M, cuci tangan segala macam, setelah PCR ya. Kalau
Kemarin kan masih belum, baru vaksin 1 kan gitu ya, sekarang udah vaksin 2, vaksin 3. Alhamdulillah.
Ya, permintaan minat cukup tinggi, yang biasanya kita itu hanya 4-5 orang, sekarang satu minggu itu.
Bisa tiga ada permintaan kan itu. Itu aja peningkatan alhamdulillah karena saking cuma fasilitas kami.
Terbatas. Jadi permintaan banyak, terus tempat yang masih.
Minim, kurang tempat itu aja. Sebelum pulang, saya tidak lupa mampir ke toko souvenir. Berbagai macam.
Produk dijual di sentra oleh-oleh Kampung Budaya Betawi, mulai dari souvenir kriya hingga souvenir.
Kuliner. Ayo beli kreatif lokal sekaligus bangga buatan Indonesia. Habis jalan-jalan jangan lupa.
Beli oleh-oleh. Di sini saya menemukan banyak sekali souvenir buatan warga lokal seperti souvenir kuliner.
Akar kelapa dan bir pletok, ada juga souvenir kria seperti ondel-ondel ini. Nah, para pengunjung bisa
Langsung beli di tempat atau beli secara daring. Tidak hanya gedung-gedung pencakar langit, Jakarta
Juga masih menyimpan perkampungan khas Betawi. Rasakan perpaduan unsur-unsur modern dan tradisional.
Hanya di Indonesia saja. Pastikan juga indonesia.travel sebagai panduan utama informasi wisata Anda.
Terima kasih Anda telah menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with.